Kasus dugaan korupsi perusahaan asuransi negara Jiwasraya masih terus dikembangkan.
Kejaksaan Agung memastikan pihaknya sedang melakukan verifikasi dan penyelidikan lebih lanjut terhadap dugaan adanya keterlibatan Grup Bakri dalam kasus Jiwasraya.
Kejaksaan Agung menyatakan jumlah kerugian negara akibat kasus dugaan korupsi Jiwasraya mencapai Rp16,8 triliun.
Proses hukum 6 tersangka yang sebelumnya ditetapkan telah masuk proses persidangan sela.
Selain itu, Jaksa Agung telah menetapkan seorang pejabat struktural OJK dan 13 manajer investasi sebagai tersangka dalam kasus korupsi tersebut.
Kasus yang penyelidikannya dimulai pada Desember tahun lalu itu kini masih terus dikembangkan.
Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Kejaksaan Agung Ali Mukartono mengatakan pihaknya sedang melakukan verifikasi atas dugaan adanya keterlibatan grup Bakri dalam kasus Jiwasraya.
Dalam laporan BPK RI, kerugian keuangan negara sebesar 16,8 triliun.
Di dalamnya terdapat kerugian keuangan negara dan penempatan saham Grup Bakery dalam portofolio PT AJS sebesar 1,7 triliun.
Dan per tanggal 17 Maret 2020 telah mengalami penurunan menjadi 973,7 miliar.
Namun data transaksi tersebut masih perlu dilakukan penelitian sambil menunggu perkembangan penyidikan dan persidangan khususnya.
Sejauh mana keterlibatannya dalam memanipulasi harga saham.
Masih dalam verifikasi.